Dari kabar terakhir kasus penganiayaan Fadila, TKW asal Ponorogo.
Penyiksaan hingga pembuangan TKW Fadila Rahmatika terus mendapatkan sorotan dari pemerintah.
Petugas dari KBRI di Singapura berencana akan membawa Fadila ke Singapura untuk melanjutkan proses hukum.
Usai menjenguk Fadila Rahmatika, TKW asal Ponorogo yang disiksa dan dibuang majikannya asal Singapura di Batam.
Dua tim dari Kedutaan Besar Republik Indonesia di Singapura langsung melakukan koordinasi dengan Kepala Dinas Sosial Tenaga Kerja dan Transmigrasi Ponorogo, Jawa Timur.
Selain menanyakan dan memastikan dokumen keberangkatan Fadilah,
Tim KBRI juga meminta dukungan dan data tambahan dari keluarga Fadila yang tinggal di Desa Sukorejo, Kecamatan Sukorejo, Ponorogo.
Meski Fadilah berangkat melalui jalur ilegal dan menggunakan paspor wisata,
Namun, Fadila masih tetap memiliki hak perlindungan dari negara.
Bahkan jika kondisi Fadilah sudah membaik, KBRI akan membawa Fadilah ke Singapura untuk melakukan gugatan terhadap sang majikan.
Termasuk menyiapkan dua pengacara khusus yang nanti akan mendampingi Fadila.
Saat ini, kondisi Fadila masih dalam proses pemulihan serta masih dirawat di rumah sakit kejiwaan yang ada di Solo, Jawa Tengah.
Mengenai kasus ini, kami dari KBRI Singapura itu siap untuk menindaklanjuti.
Sekiranya memang ada dugaan penyiksaan.
Bahkan kami juga sudah menyiapkan pengacara.
Fadira itu lokus deliktinya ada di Singapura.
Maka dari itu hukum yang berlaku dan lokus deliknya polisinya juga sana.
Maka kita perlu mengundang KBRI.
Seperti diketahui, bulan Januari 2016 lalu, Fadila Rahmatika berniat merubah nasib keluarganya dengan menjadi TKW di Singapura.
Sayangnya, selama 8 bulan menjadi TKW di Singapura,
Fadila Rahmatika justru mendapat perlakuan yang tidak manusiawi.
Setiap hari ia disiksa dengan cara dipukuli, ditampar hingga tubuhnya disetrika oleh majikannya.
Bahkan, gadis berusia 20 tahun ini hanya diberikan satu bungkus mie instan untuk makan dalam sehari.
Setelah Fadila tak bisa lagi bekerja karena terus disiksa,
Ia kemudian dibuang oleh majikannya di Batam hingga ditemukan anggota TNI dan dipulangkan ke Ponorogo.